Dunia fashion muslim saat ini berkembang pesat dan semakin dinamis.
Perkembangan ini tentunya tidak terlepas dari tuntutan gaya hidup untuk berpenampilan menarik.
Serta keragaman pilihan dalam berbusana muslim.
Pemain di industri ini pun bermunculan.
Salah satunya adalah Hijab, e-commerce busana muslim pertama di Indonesia.
Yang didirikan oleh Diajeng Lestari.
Dalam tayangan The Incredibles yang dipandu oleh komika Pandji Pragiwaksono.
Di kanal YouTube CNN Indonesia pada Rabu malam 31 Maret.
Diajeng membagikan pengalamannya tentang bagaimana ia memulai mendirikan Hijab. Mulai tertarik bisnis karena waktu itu dapat inspirasi atau pencerahan gitu, lagi kuliah gitu. Tring tring tring ada pencerahan gitu. Itu lagi mata kuliahnya ketahanan nasional atau pertahanan negara, saya lupa. Jadi Sorry, dapat inspirasi untuk pada akhirnya ke bisnis.
Dari mata kuliah ketahanan nasional. Iya. Kenapa? Karena waktu dosennya bilang gini, ketahanan nasional itu bukan sekedar berapa banyak army yang dimiliki sama negara, tapi gimana kalian bisa jualan ketoprak ke Kanada, katanya gitu. Oh wow. Saya mikir kan, jualan ketoprak ke Kanada gitu kan. Artinya tuh sebenarnya meaningnya tuh dalam gitu. Iya. Sekarang kita baru ngerasain, zaman itu tahun 2000-an awal, mungkin kita nggak kebayang makan bibimbap gitu misalnya dengan sangat passionate gitu ya. Betul, betul sekali. Atau kita lebih
Sejak saat itu, Diajeng berpikir untuk membangun bisnis yang dapat mengharumkan nama Indonesia di mancanegara.
Dari pengalamannya kesulitan mendapatkan busana muslimah yang beragam dan mudah dicari.
Istri dari pendiri Bukalapak, Ahmad Zaki, ini pun akhirnya memilih bisnis fashion muslimah e-commerce pada 2011.
Sempat berprofesi sebagai pekerja kantoran di salah satu perusahaan ternama di Jakarta.
Diajeng pun beralih profesi menjadi pengusaha.
Bagi Diajeng, ada kesan yang berbeda ketika bekerja kantoran dengan berwirausaha.
Menurutnya, menjalankan bisnis dapat memberikan dampak kehidupan yang lebih luas bagi para pekerjanya.
Sampai bisa bangun rumah gitu dari karena dapat orderan baju itu. Jadi kayak, oh, luar biasa banget sih. Mungkin gini, impact dari segi kayak tadi misalnya kantoran, oke, dapat gaji bagus gitu misalnya.
Tapi mungkin buat kita sama keluarga kita.
Tapi ketika kita mempekerjakan orang, itu bisa punya impact ke lebih luas.
Awal 2018 silam, Diajeng sukses membawa hijab melenggang di panggung London Fashion Week sebagai brand muslim ternama dari Indonesia.
Baginya, motivasi menjadi hal yang paling penting untuk menjadi seorang pengusaha muda.
Karena hal itulah yang menjadi bahan bakar untuk membuktikan bahwa seseorang benar-benar ingin terjun ke dunia bisnis.